Assalamualaikum, Kang Aceng.
Eh, Tang, kebetulan.
Ke mana Kang Aceng?
Kita cari Bu Guru Yola sama Dokter Clara.
Bu Dokter Clara udah pergi, Kang Aceh.
Tadi siang saya lihat.
Bu Dokter Clara itu jalan sama cowok.
Motornya teh bagus, Kang Aceng.
Mata-mata udah di depan aja.
Kenapa nggak ada kerjaan kamu ya?
Makanya cari kerjaan, Dang.
Gitu, mendingan gitu.
Tapi nggak dapat-dapat.
Siapa yang usaha?
Orang mau olahraga.
Ih, kesian deh pedut.
Kamu sekarang rajin olahraga, Ceng?
Biar sehat, Mak.
Kayak emak nggak tahu aja.
Isi kepala kamu?
Tenang aja, Mak.
Mak, Acing jalan dulu ya, Mak ya.
RT apaan yang diawasin warga cuma satu orang aja.
Mau ikut lari nggak yuk?
Lari dari kenyataan. Yuk.
Jogging aja terus sampai sukses, Ceng.
Disapu aja. Maaf, Kos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Ada apa ya, Pak Ustadz RW?
Suster mau pindah.
Pindah ke mana, Pak Ustadz RW?
Saya tidak tahu.
Ya, Pak Ustadz RW?
Kamu kok nanya begitu sama saya?
Kalau mau tanya pertanyaan yang bermutu.
Dia mau nikah atau apa?
Tanyakan sendiri sama orangnya.
Bantu-bantu buat ngepak barang.
Saya permisi dulu.
Aduh, duh, hilang.
Tadi ngapain Maeros ke kebun?
Apalagi yang mereka pikirkan.
Di mana nanti mereka diistirahatkan.
Kita sudah semakin jauh dari akar budaya kita.
Kita hidup dengan budaya orang lain.
Yang kita sendiri tidak kenal.
Yang kita sendiri tidak paham. Dulu masa-masa tua adalah masa-masa yang
Menyenangkan adalah masa-masa yang paling bahagia karena kakek dan nenek dikelilingi oleh anak cucu mereka.
Tapi sekarang, masa-masa tua adalah masa-masa yang paling menakutkan. Anak mereka sibuk dengan urusan mereka sendiri.
Seolah-olah mereka tidak berasal dari rahim siapa-siapa.
Sekarang kita siap-siap.
Sebentar lagi datang tamu.
Masa Om teh pulang duluan aja.
Saya ada perlu dulu sama Bu Guru Yola.
Ini biar gerobak teh Uwa yang bawa pulang.
Kan sudah enteng.
Assalamualaikum, Kang Aceng.
Tang, kebetulan. Muter-muter yuk.
Ke mana Kang Aceng?
Kita cari Bu Guru Yola sama Dokter Clara. Yuk.
Bu Dokter Clara udah pergi, Kang Aceh.
Tadi siang saya lihat Bu Dokter Clara itu jalan sama cowok. Naik motor.
Motornya teh bagus, Kang Aceng.
Oh, nggak mungkin, nggak mungkin pacarnya. Itu pasti temennya.
Ganteng Kang Aceng.
Dari mana kamu tahu kalau dia ganteng? Kan pakai helm.
Kalau orang ganteng, Kang Aceng, biarpun pakai helm kelihatan gantengnya.
Kalau gitu kita nyari Bu Guru Yola yuk.
Motor kamu teh keren, Tang.
Makasih, Kang Aceng.
Udah nggak gelo deui dong ya.
Om Akumnya nggak mau pindah, sayang.
Kita pindah duluan aja, Pa.
Nanti Om Akum pasti nyusul.
Kayak waktu longsor dulu, Pa.
Kita pindah duluan, Om Akum nyusul.
assalamualaikum mas aung
Tadi si Aceng kan ninggalin saya.
Terus dia bilang makan di warungnya si Engkos.
Nah, itu bohong ya, Wak?